Kita ke informasi selanjutnya, setelah menguji sampel ribuan ternak babi yang mati di Sumatera Utara.
Balai Veteriner Medan menyimpulkan adanya suspek atau terindikasi penyakit demam babi.
Hasil pemeriksaan ini telah dilaporkan ke Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Kementerian Pertanian agar dilakukan pemeriksaan dan juga pengujian yang lebih canggih.
Tim dokter hewan dan para medis di Balai Veteriner Medan di Jalan Gatot Subroto, Medan Sunggal.
Menyimpulkan adanya indikasi penyakit demam babi Afrika atau African Swine Fever.
Pada kasus kematian ribuan babi di Sumatera Utara.
Indikasi penyakit demam babi Afrika ditemukan pada sampel yang diambil dari 7 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Termasuk sampel yang diambil di Kota Medan.
Kesimpulan itu.
Hasil investigasi yang dilakukan sejak akhir September 2020.
Setelah ditemukan ratusan babi yang mati di Kabupaten Dairi.
Disusul wabah yang menyebabkan kematian 4.682 ekor babi di 11 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Setelah dinyatakan adanya indikasi penyakit demam babi Afrika.
Balai Veteriner Medan menyarankan penanganan dengan standar penyakit ini.
Meski kepastian penyakit demam babi Afrika.
Masih menunggu pemeriksaan lanjutan dari Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Meski begitu, kepastian penyakit demam babi Afrika.
Masih menunggu pemeriksaan lanjutan dari Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Kementerian Pertanian RI.
Sampai dengan sekarang yang kami temukan itu adalah positif terhadap hog kolera.
Namun ketika kami melakukan pengujian terhadap African Swine Fever,
Namun demikian indikasi ini masih diperlukan konfirmasi uji-uji yang masih panjang.
Untuk menetapkan apakah ya atau tidak.
Menyikapi kematian ribuan ternak babi dan indikasi penyakit demam babi Afrika,
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara terus mengevaluasi perkembangannya.
Sekaligus menanganinya secara intensif.
Dan akan dikirim.
Vaksin dari Jakarta untuk menangani ini.
Ini kan hoak bakteri ini.
Dia hanya ditularkan melalui angin terhadap juga seekor babi. Gitu.
Nah, ini kita tanganinya, kita benar-benar harus intensif.
Balai Veteriner Medan menyatakan virus ASF tidak berbahaya bagi manusia.
Dan belum ada obatnya.
ASF hanya bisa ditularkan melalui kontak langsung hingga melalui daging olahan.
Meski belum dilaporkan adanya di Indonesia.
Penyakit ASF dilaporkan telah terjadi di Korea Selatan.